Eh, ada ABG tua.
Pulangnya agak siangan dikit gitu.
Gak bisa apa cari suami yang umurnya gak beda jauh gitu?
Ya, mau gimana?
Udah jodoh, udah takdir dari Allah.
gue emang jelas jelas baru pulang
Ternyata lo tuh emang gak bisa dipercaya.
Ternyata lo tuh bener-bener picik.
Lo bilang ke kepala sekolah Boy.
Sampai lo ngancam.
Kalau misalkan Boy sama Haikal dan temen-temennya.
Gak dikeluarin dari sekolah.
Lo bakal serang mereka.
Oke, nanti kita ketemu lagi ya.
kali ini gue gak akan biarin lo lolos

tinggal dikit aja
semua orang awas tuh
masih ada dikacauin
masih ada dikacauin
masih ada dikacauin
Awas, awas, awas, awas, lu orang, awas lu. Minggir, minggir, minggir, minggir. Aduh, ganggu yang jalan gue lo.
Cuma gara-gara cewek, Mon.
Emang kenapa ceweknya?
emang kenapa ceweknya
Pokoknya Nora deh, kampungan.
Gayanya aja sok jagoan, sok keren.
Tapi cengeng, Mon.
Jadi gini, dia itu suka sama cewek.
Tapi ceweknya nggak suka sama dia.
Ya semenjak dia ditolak, ya gitu deh kelakuannya.
Sering mabok, sering ngajak ribut orang gak jelas.
Kalau itu orang kelakuannya kayak gitu terus.
Jangan orang lain.
Mungkin temennya aja bisa benci sama dia.
Yaudah, Man. Sorry banget nih.
Gue masih sibuk.
Gue tinggal dulu ya.
Gue harus ngelupain Raya.
Jangan sampai cewek bikin hidup gue hancur.
Gue gak boleh jatuh cinta.
Gue gak mau berurusan lagi sama cewek terlalu dalam.
Gua berubah kayak gini gara-gara lo.
Lo bilang lo udah keluar dari geng lo.
Tapi ternyata feeling gue bener kan, lo masih ada di geng ini.
Gue ngapain bohong? Gue emang jelas-jelas baru.
Udah, gak usah banyak alasan.
Ternyata lo tuh emang gak bisa dipercaya.
Ternyata lo tuh bener-bener picik.
Lo bilang ke kepala sekolah Boy sampai lo ngancam.
Kalau misalkan Boy sama Haikal dan temen-temennya gak dikeluarin dari sekolah.
Lo bakal serang mereka ke sekolahnya.
Udah, gak usah banyak alasan lagi.
Gue udah bener-bener kecewa banget sama lo dan lo terlalu banyak kecewain.
Sorry nih, udah lama gue gak main ke tempat lo.
Lagi sibuk gak nih?
Motornya udah kenceng kok, udah enak pokoknya.
Asal lo yang jadi jokinya. Gimana?

Ada ABG tua.
Pulangnya agak siangan dikit gitu.
Gak bisa apa cari suami yang umurnya gak beda jauh gitu?
Ya, mau gimana?
Udah jodoh, udah takdir dari Allah.
Tapi kalau menurut gue kayaknya.
Lo gak akan bisa berjodoh sama anak motor itu.
Kalau lu ketemuan sama dia atau janjian sama dia, gue.
Gak bakalan tinggal diam.
Kalau lu ketemuan janjian sama anak motor, geng motor gak jelas gitu deh.
Emangnya lo bisa tahu kapan gue ketemu sama dia?
Secara tadi dia emang ngejar-ngejar gue.
Walaupun dia sebenarnya nggak lihat jelas muka gue.
Gak bisa jawab.
Lo kan gak punya bukti apa-apa kan?
Nah, sekarang lo mau ngadu ke papi apa?
Ini dua wanita cantik yang sangat disayang sama papi lagi kumpul.
Tapi sekarang kita akrab banget.
Dan Mas bahagia banget melihat keadaan ini.
Karena Mas bahagia, Mas mau kasih Adriana kabar bahagia juga.
Buat aku, Mas?
Tadi Mas rapat.
Dan hasil rapat direksi memutuskan semua setuju kalau kamu boleh masuk ke perusahaan.
Mas dan langsung menjabat posisi yang bagus sebagai manajer HRD.
Banget.
aku seneng banget
Dia udah mulai mau mencampuri perusahaan papi sekarang.
Hari ini kamu gak nakal kan?
Kan aku udah janji bakal jadi anak yang baik.
Papi mau mandi dulu.
Ngobrol sepuasnya.
Semakin hari semakin akrab, semakin senang papi melihatnya.
Ya, ayo lanjut lanjut.
Ketawa-ketawa. Lo pikir gue gak tahu niat busuk
Diam-diam.
Masuk ke perusahaan papi.
Terus lo ambil alih perusahaan papi.
Semua kekayaan papi.
Abis itu lo campakin papi dan pergi sama pacar gelap lo itu.
Langsung tahu begitu.
Kenapa nggak buka praktek aja sekalian?
Bisa tahu apa mau gue.
Sekarang lo boleh happy happy ya.
Gue gak akan biarin itu semua terjadi.
Kita lihat aja permainannya.